Kenapa saya nggak bisa mengingat momen-momen bahagia dengan mereka, ya Allah?
Pasti kangen ya mau diboncengin motor juga sama Pak Bos.
Kangen akan semuanya masa-masa yang dulu.
Di mana bisa berduaan terus sama Mas Al.
Bisa digonceng bareng, bisa manja-manja.
Shena jangan buatin apa-apa buat Mbak Elsa.
Nggak tahu, Mbak. Saya sih iya-iya aja.
Toh kan dia majikan saya.
Itu cara main.
Udah kalau gitu saya berangkat kerja ya.
Jangan dikira gue akan biarin lo seenaknya di sini ya, Sa.
Gue tau kok lo cuma ngulur waktu kan?
Ini pasti buat Sienna.
Lumayan kan buat makan di perjalanan dan hemat budget.
Paling nanti kalau ditanyain.
Bekal dari aku diambil sama Elsa.
Minimal aku udah tahu sekarang kamu di mana, Nak.
Papa gak tenang.
Putri kecil papa hidup susah.
Untung sekarang aku tahu kamu di rumah Sienna.
Jadi aku nggak perlu khawatir kamu makan apa enggak.
Ingat ya, Mbak.
Jangan kasih Elsa makanan atau minuman.
Atau sampai dia buka-buka kulkas.
Pokoknya jangan kasih dia apa pun.
Sampai dia bisa tepatin janji dia sama aku.
Gue kan harus hemat.
Gue gak boleh hambur-hamburin uang gue buat beginian.
Saya mau pulang aja.
Ini gue harus naik angkot sih.
Ya, aku jalan sekarang ya, No ya.
Kenapa ingatan saya belum juga kembali ya Allah?
Mungkin kebahagiaan keluarga saya akan semakin lengkap.
Kalau saya sudah mengingat semuanya lagi.
Terutama terkait Andi.
Tapi melihat Rena bahagia hanya karena saya antar pakai motor.
Hati saya itu rasanya.
Kenapa saya nggak bisa mengingat momen-momen bahagia dengan mereka, ya Allah?
Pasti kangen ya mau diboncengin motor juga sama Pak Bos.
Ya pasti lah, Mir.
Kangen akan semuanya masa-masa yang dulu.
Di mana bisa berduaan terus sama Mas Al.
Bisa digonceng bareng, bisa manja-manja bareng.
Ya walaupun Mas Al juga udah berusaha untuk ngasih yang terbaik ya.
Apalagi kemarin kan juga habis.
Dia walaupun masih butuh perawatan.
Terus butuh perhatian.
Untuk mengembalikan ingatannya dia.
Dia harus melawan rasa itu semua.
Tapi dia masih berusaha untuk ngasih yang terbaik buat gue.
Buat hari ulang tahun, buat anniversary kita.
Itu pun gue juga kaget sih.
Sama 2 tahun gue menanti Mas Al.
sama dua tahun gue menanti masa aku
dua tahun lebih malah
Gue kecewa sih, harusnya gue bersyukur karena Mas Al sudah balik.
Lo harus sabar, syukur, pokoknya berdoa.
Dan saling support ya.
rakek seneng banget itu semuanya ya mother ya
Supaya kau bisa mendekat dan kembali menjadi nyaman.
Masa ya harus seperti dulu lagi?
Apa aku harus bikin surat perjanjian?
Kok nggak ada?
Taruh di sini.
Waalaikumsalam.
Aku habis jalan olahraga sedikit.
Jalan kaki aja, Pak.
Juga nggak olahraga.
Gak gerak.
Kan bagus buat jantung. Iya sih, bagus buat jantung.
Soal Elsa ini memang bikin jantungan.
Aku jadi harus bohong sama kamu.
Jangan kasih apa pun sebelum dia kerjakan apa yang dia janjikan.
Perasaan aku jadi gak enak.
Tadi kamu pergi aja gak bilang sama aku.
Mikirin apa sih?
Aku kepikiran tempat atau track yang aku jalan tadi itu lumayan bagus sih, Ma.
Aku pengen ngajak kamu ke sana kalau kamu mau.
Jadi tadi kamu beneran jogging?
Terus pakai baju gini, pakai sendal.
Bukan jogging sih, lebih.
Lebih ke jalan sih, Ma.
Tadinya juga aku mau sekitar sini aja.
Tapi ternyata kok jauh juga ya.
Ini sendal aku, kamu nggak mau lihat?
aku kayaknya harus beli denda lagi pak

Pa.
aku harus pergi dulu
aku harus pergi

Biasa aku bawain itu loh.